Ke mana kamu, Met?
Lari ke mana kau, Met?
Siapa yang lari?
Maaf, Akang mau pesen apa?
Gak usah, A.
Oh, es jeruk satu.
ER pasti akan maju.
Pasti akan bangga sama diri ER.
Gak usah mundur juga kelihatan ya, Yan.
Ya udah nggak jadi mundur.
Iya, Pak, bentar atuh.
Akemi pengen ER tahu.
Eh, buru buru.
Kalian bertiga mau ke mana?
Katanya pergi ke Bogor sama Kemet.
Eros tadi di dalam, Pak, sama saya.
Yang ngampesin ban saya si Kemet.
Bapak mau ke mana?
Bapak curiga Kemet ke sini?
Bapak teh ada-ada aja.
Mana orangnya?
Saya Teh, makasih.
Bapak teh mau pesen apa?
Bentar ya Pak, Eros bayar dulu.
Ada Pak Kemet ya?
Tidak ada, Jack.
Atuh lama banget kamu Yan, Yan.
Ajat menghargai Bapak.
Bentar ya, Pak.
Bapak sama Eros masuk aja dulu nggak apa-apa.
Berhenti kamu, Met. Sini, sini dia. Kemet, berhenti kamu.
Jangan lari.
Kamu.
Saya.
bantar lagi kamu
Beneran tadi nggak masih Kemet?
Emang Aa teh liat Eros sama Aa Kemet?
Bapak juga nggak lihat Najat.
Terus yang dilihat Ujang sama Yayan siapa?
Saya mau berhenti di sini.
Eh.

Ya. Ogut jadi.
kita bekerja ejok tadi
yang juga karek
Pacaran sama.
Eros.
Obat galau.
Ya.
Siapa yang lari?
Kalian yang lolos.
Saya lari bukan karena saya takut.
Tapi saya tidak ingin kalian kenapa-kenapa.
Jangan banyak omong kamu, Met.
Tidak ada jalan lain.
Kekerasan bukan penyelesaian.
Lebih baik kalian pulang.
Saya orangnya pemaaf.
Kalian bikin saya marah.
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
Wuh.
Oh.
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
Aduh.
saya akan menang
Habis.
Yes.
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
At!
saya akan menang
saya akan menang
Wah.
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
Ada apa, Nak Ajat?
Ini kenapa motor saya ada di sini ya?
Katanya sudah bilang sama Mamahna Ajat.
Jangan banyak gaya kamu, Met.
Katanya buat ngasih pelajaran si Kemet.
Eh, kena aja, kena aja.
Nggak ada temot-temotan.
Saya ambil tenaga dalam.
Kalau kamu masih berani deketin Eros.
Saya pukulin kamu lebih dari ini.
Najat pulang aja dulu ya, biar bapak yang urus.
Kalian kenapa naruh motornya di sini?
Kita nggak berhenti di sini, Bos.
Si Kemet yang berhenti di sini.
Terus kita kejar.
Kita berhasil gebukin si Kemet.
Iya, tapi kan ketahuan sama si Eros.
Udah bawa pulang.
itulah bullshit kali ini kamu
Eros! Eros!
udah semudah balik

Aceng, kamu teh udah pesen suhu bunga?
Banyak apa sedikit?
Saya mah sedikit.
Harusnya teh kamu yang banyak biar kamu pinter.
Eh, itu motor siapa ya?
Siapa tuh?
Mana saya tahu atuh, Ceng.
Eh, saya tuh bukan nanya kamu, Idoy.
Bagus banget.
Kita ke bensin yuk.
Eh, jangan atuh.
Ih.
Bagus.